Bayi kembar siam dempet tali pusar asal Probolinggo.
Senin malam berhasil menjalani operasi pemisahan.
Di Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Kedua bayi kini menjalani perawatan intensif.
Untuk memantau perkembangan fisik sang bayi.
Tim bayi kembar siam Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Senin malam berhasil memisahkan bayi kembar siam dempet tali pusar asal Probolinggo.
Kedua anak pasangan Nurul dan Iman Mustari ini.
Menjalani operasi pemisahan penyelamatan yang penuh resiko.
Karena sebelumnya kulit pembalut pusar sobek hingga usus terburai.
Kondisi itu membuat Desta lebih lama di ruang operasi.
Karena harus menjalani operasi pemasukan kembali usus ke dalam perutnya.
Selain operasi pemisahan, kedua bayi juga menjalani operasi kolostomi.
Atau pembuatan saluran anus.
Di mana keduanya memang tak memiliki saluran pembuangan sejak dilahirkan.
Kami putuskan untuk operasi pemisahan emergensi untuk menyelamatkan.
Kalau dibiarkan, dia akan meninggal dua-duanya.
Kedua orang tua bayi hanya bisa bersyukur.
Operasi anaknya berjalan selamat mengingat resikonya cukup besar.
Terima kasih atas kerja kerasnya tim dokter.
Yang telah menangani anak saya secara seksama dan juga dengan keikhlasan hati.
Sebelumnya bayi kembar siam dempet tali pusar ini lahir prematur.
Dan dirujuk dari Rumah Sakit Ibu dan Anak di Probolinggo.
Keduanya akhirnya menjalani operasi pemisahan darurat.
Setelah usus terburai keluar yang bisa mengancam nyawa sang bayi.